Presiden Amerika Serikat Donald Trump baru-baru ini mengumpulkan para pelaku industri game di Gedung Putih.
Trump menduga jika aksi kekerasan dalam video game seperti perkelahian dan juga tembak-menembak mendorong maraknya aksi penembakan yang terjadi di Amerika. Yang
Yang paling baru adalah penembakan di sebuah sekolah di Florida yang menewaskan 17 orang.
Sejak awal kemunculannya di tahun 97, game bergenre action adventure Grand Theft Auto atau GTA telah dianggap sebagai game yang penuh kontroversi.
Alasannya, game besutan Rockstar Game ini mengandung unsur kekerasan dan pornografi.
Bahkan di sejumlah negara, game kontroversial ini dilarang peredarannya.
Dikutip dari laman The Telegraph, Australia menarik peredaran.

Karena selain mengandung unsur kekerasan, juga syarat pelecehan terhadap perempuan.
Walau menuai pro dan kontra, GTA justru menjelma sebagai salah satu game paling laris di dunia.
Laman The Telegraph menyebut game Grand Theft Auto telah terjual lebih dari 185 juta kopi secara global.
Game yang dibumbui unsur kekerasan memang tidak hanya pada Grand Theft Auto.
Rata-rata, judul game bertipe action adventure hampir selalu menyajikan aksi kekerasan, seperti perkelahian.
Minggu lalu, Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengadakan pertemuan tertutup dengan pelaku industri game di Amerika.
Pertemuan itu diadakan terkait aksi penembakan 14 Februari lalu di SMA Kota Florida yang menewaskan 17 orang.
Dilaporkan Washington Post, salah satu yang hadir dalam pertemuan di Gedung Putih itu adalah pembuat game GTA.
Trump juga menunjukkan cuplikan sejumlah game yang ia anggap syarat dengan muatan kekerasan.
Trump menyindir industri game dan juga film agar memperbaiki sistem rating mereka.
I'm hearing more and more people say the level of violence on video games is really shaping young people's thoughts. And then you go the further step, and that's the movies. You see these movies, they're so violent, and yet a kid is able to see the movie.
If sex isn't involved, but killing is involved, and maybe they have to put a rating.
Namun, salah satu siswa penyintas dalam penembakan Florida justru tidak sependapat dengan Trump.
Playing video games our whole life and never, ever, and seeing, of course, violent movies, being kids, but never have we ever felt driven or provoked by
Actions in those games to do something as horrible as this. I don't think anyone
It's a video game. Something happens, you restart. We know that's not how life is.
And I think it's a distraction. The president's trying to distract us.
Hasil penelitian sudah membuktikan jika tidak ada korelasi antara video game dan kekerasan di dunia nyata.
Salah satu bukti pendukungnya, Profesor bidang sosiologi di Universitas Western Michigan,
Pernah melakukan penelitian pada sekitar 6.000 anak perihal hubungan video game dengan perilaku kekerasan.
Hasilnya, tidak ditemukan korelasi antara bermain game dengan aksi kekerasan.
Meski sang anak suka dengan game yang brutal sekalipun.
Walau begitu, masih banyak orang tua yang khawatir anaknya bisa terkontaminasi perilaku kejam dalam permainan video game.
Secara pribadi, Presiden Trump sangat terganggu dengan tayangan kekerasan dalam video game.
Untuk itu, Trump disarankan membuat aturan khusus untuk video game.
seperti halnya dengan aturan tembakau dan minuman keras

khusus adik memilih kamera terbaru yang tidak menthe dispenser
nyatakan ada di bawah konten ini kira kira ayam hasil ini agak lancar